Tingkat kepercayaan publik terhadap institusi Polri menyusul rentetan pelanggaran hukum yang dilakukan anggotanya.
Mengundang keprihatinan sejumlah mantan Kapolri.
Pada Kamis siang, 7 mantan Kapolri menemui Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo.
Untuk memberikan masukan dan semangat agar Polri dapat kembali meningkatkan kepercayaan publik.
Tujuh mantan Kapolri mendatangi Mabes Polri untuk menemui Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo di Mabes Polri pada Kamis siang.
Mereka datang untuk membahas kondisi Korps Bhayangkara yang kini disorot negatif oleh masyarakat.
Yang berimbas pada turunnya tingkat kepercayaan publik.
Tujuh mantan Kapolri yang datang adalah Jenderal Purnawirawan Dai Bachtiar,
Bambang Hendarso Danuri, Usman Hadi, Khairuddin Ismail, Sutanto Timur Pradopo,
Dan Jenderal Purnawirawan Badrudin Haiti.
Mantan Kapolri era kepemimpinan Megawati Soekarno Putri, Jenderal Purnawirawan Dai Bachtiar menyebut
Bahwa pertemuan ini sengaja dilakukan untuk memberikan masukan kepada pimpinan.
Polri terkait rentetan peristiwa yang sedang dihadapi oleh Polri.
Kami memberikan dorongan, semangat, spirit bagi mereka untuk tabah dan juga berpikir rasional.
Untuk menghadapi situasi ini sehingga betul-betul apa yang dirasakan masyarakat.
Sebagai sesuatu yang dapat menurunkan kepercayaan masyarakat pada polisi.
Tentu akan dilakukan langkah-langkah yang konkret.